Kami akan mengajak Anda untuk melihat lebih dekat bagaimana sebenarnya penyederhanaan golongan daya listrik pelanggan PLN.
Yang akan dilakukan pemerintah melalui Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral.
Pertanyaan besarnya ialah akan masuk di golongan manakah?
Anda dan saya. Kita akan melihat pertama dari slide pertama yang kami miliki, yaitu.
Ya, ini dia skema baru golongan listrik.
Kita akan melihat bahwa sebenarnya selama ini ada 37 golongan daya listrik.
Dan ini akan disederhanakan menjadi tiga golongan utama saja.
Namun tidak menghilangkan golongan listrik 900 volt ampere subsidi.
Jadi selama ini kita tahu ada 900 volt ampere RTM atau rumah tangga mampu dan non subsidi.
Jadi ada dua sebenarnya yang digolongkan 900 volt ampere ini.
Jadi bagi Anda yang pelanggan 900 volt ampere subsidi tidak akan digolongkan.
Atau tidak akan dinaikkan stromnya menjadi 4.400 volt ampere.
Sementara bagi Anda yang ada di 900.
Ampere rumah tangga mampu dan juga 1.300 volt ampere rumah tangga mampu.

Semuanya ini akan di top up, akan ditambahkan tegangannya menjadi 4000.
Atau daya listriknya menjadi 4.400 volt ampere.
Selain itu juga di bawahnya 4.400 hingga 12.600 akan dimenjadikan 13.000.
Sementara bagi Anda yang penggunaan listriknya lebih dari 13.000 volt ampere,
Akan dibuat lostrum, ini artinya ialah terserah Anda mau menggunakan berapapun.
Anda aja, nggak akan dibatasin, ini artinya nggak akan anjlok.
Jadi salah satu tujuan penyederhanaan ini juga diklaim akan membuat penyaluran subsidi listrik semakin tepat sasaran.
Kita tahu ada 4,1 saat ini yang digolongkan sebagai rumah tangga subsidi.
Dan itu menjadi akan lebih tepat lagi penyaluran subsidi tersebut kepada rumah-rumah tangga non mampu tersebut.
Sementara rencana penyederhanaan golongan pelanggan listrik ini bertujuan juga
Untuk memberikan kebebasan masyarakat mengonsumsi listrik tanpa was-was anjlok.
Selain itu, dengan bertambahnya daya listrik juga diharapkan produktivitas masyarakat bisa.
Meningkat. Jadi selama ini nggak hanya sebagai untuk nyalain lampu, tetapi juga listrik ini dapat digunakan untuk meningkatkan.
Untuk meningkatkan derajat hidup dan ekonomi Anda.
Ya, kita tahu ya, ini zamannya Internet of Things. Jadi apa pun sekarang membutuhkan listrik, menjalankan internet.
Dengan data dan akhirnya mendatangkan keuangan.
Jadi juga kalau kita melihat bagaimana sebenarnya alat-alat produksi juga semakin banyak bisa berproduksi.
Dan juga semakin banyak orang bisa memproduksi apa pun dengan menggunakan internet, menggunakan listrik dari rumah mereka.
Yang tadinya juga kalau Anda mungkin saat ini bergerak di bidang cryptocurrency, walaupun ini masih dikaji oleh OJK legitimasinya.
Tapi sebenarnya biasanya kan cryptocurrency itu membutuhkan listrik ya untuk menambang terus Bitcoin Anda begitu kan.
Dan itu membutuhkan listrik. Jadi itu juga menjadi peluang bagi Anda untuk bisa meningkatkan pendapatan Anda.
Karena listriknya dibuat loss hingga 4.400 volt ampere seperti itu.
Dan selanjutnya kita akan melihat sebenarnya permasalahannya di sini ialah walaupun memang pengkajian ini tidak akan merubah semua tarif listrik karena.
Salah satu tujuan penyederhanaan penggolongan ini ialah
Dari 900 volt ampere yang non subsidi atau rumah tangga mampu tadi akan disederhanakan menjadi yang tadi 1.300, 2.200, 3.300 menjadi 4.400.
Sementara di sini ada suatu persoalan, yaitu tarif 900 volt ampere rumah tangga mampu ataupun non subsidi saat ini harganya itu ialah 1.352 kWh.
Rp1.352 per kilowatt hour atau per kWh seperti itu.
Sementara jika ingin disetarakan dengan 1.300, kemudian 2.200 dan 4.400, itu harganya ada di 1.000.
Ini persoalannya ialah masih ada selisih kalau dikurangin itu Rp115 per kWh.
Dan pertanyaannya, kalau memang ingin disederhanakan dan membuat satu golongan, otomatis yang 900 volt ampere RTM ini
sembilan ratus volt ampere rtm rumah tangga mampu juga harus dinaikkan menjadi seribu empat ratus enam puluh tujuh delapan puluh dua
7,82 per kWh. Dan ini sebenarnya persoalannya.
Apakah memang Anda yang saat ini mungkin sudah cukup dengan 900 volt ampere?
Nggak masalah kalau seandainya harganya dinaikkan menjadi 1.400.
Karena memang kalau kita ingin melihat penyederhanaan penggolongan.
Otomatis juga harus ada tarif flat.
Jadi tidak terlalu jauh berbeda seperti itu ya.
Oke, itu persoalannya.
Jadi ada di selisih Rp115 per kWh dengan harga yang ada di atasnya.
Jadi kalau mau di top up itu butuh ditambah lagi besaran per kWh-nya.
Baik, kita lihat data selanjutnya.
Kenapa sebenarnya kemudian ESDM ingin menaikkan atau menyederhanakan golongan listrik ini?
Supaya yang 900, 1.300, 2.200 menjadi 4.400.
Ini yang pertama ialah penyederhanaan kelas golongan untuk kebutuhan jangka panjang.
Jadi mungkin pemerintah melihat bahwa jangka panjang ekonomi kita akan tumbuh.
Dan masyarakat juga kemudian akan semakin banyak mengkonsumsi listrik.
Yang dulu AC-nya cuma satu menjadi tiga, menjadi lima seperti itu.
Jadi untuk jangka panjang.
Anda nggak perlu takut agar listriknya anjlok seperti itu.
Dan selanjutnya juga ialah peralihan penggunaan BBM ke listrik.
Ya, mungkin ini juga target dari ESDM untuk menjadikan masyarakat kita.
Menggunakan banyak transportasi yang berbahan bakar listrik.
Maksudnya tidak menggunakan BBM lagi tapi beralih ke listrik.
Dan ini sudah dilakukan persiapan seperti itu.
Dan selanjutnya ialah bagaimana juga penggunaan kompor gas ke listrik.
Ini sebenarnya tiga alasan utama.
Tapi juga yang menjadi pertanyaan ialah memang bagus sih ketika kita beralih dari BBM ke listrik.

Sebenarnya apakah sudah cukup tinggi datanya masyarakat kita ingin menggunakan mobil listrik tersebut?
Atau memang kita sudah punya rencana tersendiri bahwa nantinya mungkin produksi mobil listrik kita akan meningkat pesat.
Mengalahkan konsumsi, mengalahkan produksi ataupun pembelian dari mobil-mobil berbahan bakar minyak.
Yang kemudian beralih ke listrik.
Dan kemudian juga penggunaan kompor gas ke listrik.
Nah, ini juga seperti apa sebenarnya?
Apakah secara ekonomi juga cukup praktis bagi masyarakat?
Mengingat saat ini kita tahu bahwa harga kompor listrik juga sebenarnya bisa dikatakan.
Tidak terlalu bersaing dengan harga kompor gas.
Karena jauh lebih mahal pastinya harga kompor listrik.
Mungkin nanti juga ini harus dilihat lagi seperti apa.
Apakah masyarakat ketika listriknya dinaikkan dan juga mungkin bagi Anda yang 900 volt ampere rumah tangga mampu tersebut.
Angga bersedia nggak untuk mengganti kemudian dengan kompor listrik ini?
Yang otomatis juga akan memberatkan kantong dan juga penghasilan Anda.
Seperti itu ya.
Dan kemudian kita perhatikan juga sebenarnya.
Seperti apa rasio tarif listrik di negara-negara ASEAN.
Karena salah satunya mungkin yang dikatakan oleh Kementerian ESDM.
Juga saat ini Indonesia termasuk salah satu yang cukup jelimet sebenarnya.
Dan kalau kita perhatikan juga itu membandingkan bagaimana sebenarnya harga per kWh di setiap negara-negara ASEAN.
Kalau kita perhatikan saat ini Filipina menjadi negara dengan tarif listrik paling tinggi, yaitu mencapai Rp2.109 per kWh.
Sementara Indonesia sendiri itu ada di peringkat 3.
Kita itu jauh ada di atas Malaysia.
Itu artinya ialah listrik kita jauh lebih mahal dibandingkan Malaysia.
Dan jauh lebih mahal dibandingkan Thailand.
Dan jauh lebih mahal dibandingkan Vietnam.
Dan di sini juga kita sebenarnya lihat bahwa masih memungkinkan masyarakat untuk meningkatkan konsumsi listriknya.
Karena memang harga listriknya itu tidak terlalu mahal.
Dalam artian di negara ASEAN itu sebenarnya harga kita itu cukup bersaing dengan Filipina.
Dan kalau kita tahu bahwa Filipina di tahun 2016 misalnya juga mereka pertumbuhannya paling cepat se-Asia.
Jadi ini sebenarnya bisa menjadi indikator bahwa ada peluang juga Indonesia.
Pertumbuhan ekonominya itu meningkat karena pertambahan konsumsi listriknya.
Namun ialah pertanyaannya balik lagi.
Apakah memang ini akan langsung menguntungkan masyarakat atau justru membebani?
Karena saat ini memang masih dikaji abonemennya walaupun tarif KWH tidak mengalami kenaikan.
Tapi jika abonemen mengalami kenaikan, maka masyarakat pasti harus bekerja lebih keras lagi.
Atau menghemat di sektor yang lain untuk membayar tagihan listrik.
Baik, itu dia informasi mengenai seperti apa sebenarnya rasio tarif listrik yang ada di ASEAN.
Dan bagaimana juga rencana penyederhanaan golongan listrik yang ada di tanah air.